Lalu berikutnya kita lihat kata-kata yang muncul ketika netizen membicarakan registrasi kartu prabayar di lini masa Twitter.
Kita lihat melalui data ontologi berikut, saya buka.
Ini yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Oke, ini ada kata yang pertama, tiga kata besarnya ada prabayar, kemudian ada juga kata Februari.
Jadi memang sebenarnya sih kalau dilihat ya, kalau kita cek di timeline di lini masa, orang-orang udah pada ngerti nih sebenarnya tenggat waktunya 28 Februari.
Jadi udah berbulan-bulan, tapi kenapa nggak segera daftar? Makanya buruan.
Makanya juga ada kata besar lainnya, selain Februari ada juga segera, kemudian juga ada terhindar, Kemkominfo, lupa, berhasil, bingung hingga malas.
Jangan pura-pura lupa, jangan pura-pura amnesia kalau misalnya Anda nggak mau layanan telekomunikasi Anda nantinya ujung-ujungnya diblokir ya.
Oke, itu tadi data ontologinya.